Dan berikut kami tampilkan kembali keterangan pers Ketua Umum PSSI Erick Thohir.
Terkait dengan hasil pertemuannya dengan Presiden FIFA Gianni Infantino pada pukul 14 siang hari tadi.
Setelah membaca surat tersebut, Bapak Presiden menginstruksikan saya dua hal.
Satu, segera membuat peta biru transformasi sepak bola Indonesia.
Yang seperti Bapak Presiden sudah sampaikan pada saat waktu itu ketika saya baru saja menjadi Ketua PSSI bersama para exco yang hadir.
Bapak Presiden menekankan ini harus segera selesai dan harus segera disampaikan kepada FIFA.
Yang kedua, Bapak Presiden juga menginstruksikan langsung kepada saya untuk segera.
Kembali membuka pembicaraan bersama FIFA.
Untuk kita tetap menjadi bagian keluarga besar FIFA.
Yang kita tahu FIFA sendiri itu total membersnya ada 216 dari berbagai negara, salah satunya kita.
Sehingga bisa diartikan bahwa Presiden tidak mau kita terkucilkan dari peta persepakbolaan dunia.
Nah, karena itu saya tentu akan berusaha keras memastikan transformasi sepak bola Indonesia ini terjadi.
Bukan wacana, tapi benar-benar terjadi.
Dan saya juga akan bekerja keras untuk kembali bernegosiasi kepada FIFA untuk menghindari sanksi yang bisa terjadi.
Karena dari FIFA sendiri tentu mengharapkan.
Hal-hal ini tidak terjadi.
Tetapi tentu kalau kita lihat dari suratnya itu jelas.
Bahwa FIFA sedang mempelajari dan mempertimbangkan sanksi untuk Indonesia.
Nah, karena itu saya sedang menunggu undangan kembali dari FIFA.
Setelah mereka ada rapat FIFA Council yang akan terjadi beberapa hari ke depan.
Dan saya tentu bersiap untuk kembali.

Mungkin itu yang saya bisa sampaikan. Terima kasih.